Setiap hari, para pelajar dan mahasiswa di pedalaman Aceh Barat harus berjuang.
Menyusuri hutan dan jalan bebatuan sepanjang 5 km.
Serta mendaki bukit yang berada di pinggir Sungai Sikundo.
Untuk bisa mengikuti pembelajaran daring.
Sebab 6 desa di wilayah Kecamatan Pantai Cermin, Aceh Barat ini
Tidak mendapat jaringan internet.
Mahasiswi lain, Ayuni, juga turut mengeluhkan kendala yang sama.
Ayuni berharap adanya perhatian serius dari pemerintah.
Agar warga desa bisa mengakses internet dengan mudah.
Harapan kami semoga cepat dibantu.
Towernya makin baik.
Habis itu makin bagus jaringannya di kampung.
Jadi nggak payah ke gunung.
Depan sungai kayak gitu.
Tak payah cari-cari jaringan udah.
Semenjak sekolah dan kampus ditutup selama pandemi COVID-19,
Para pelajar dan mahasiswa ini kembali ke kampung halamannya masing-masing.
Yang jauh dari pusat kota Meulaboh.
Supriyadi, Aceh Barat, Aceh.